Langsung konferensi pers di Pendopo Bupati Cianjur, kita akan langsung simak bersama. Berikut untuk total korban luka dari awal kejadian hari Senin 7.729 dengan rincian luka berat 595, luka ringan 7.134. Adapun untuk korban luka berat yang saat sekarang masih dirawat di rumah sakit berjumlah 108 orang.
Untuk yang dinyatakan korban luka ringan dan sudah tertangani, mereka kembali ke rumah masing-masing.
Adapun warga yang mengungsi per hari ini akumulasi dari hari pertama.
Selanjutnya untuk kerugian material, total rumah rusak.
Yang dinyatakan rusak berat.
untuk rusak sedang dua belas empat ratus sembilan puluh enam
ada pun untuk rusak ringan dua puluh tiga ratus enam puluh tujuh
Selanjutnya, infrastruktur yang rusak untuk sekolah.

Fasilitas kesehatan.
14 gedung.
Ataupun perkantoran.
Kecamatan yang terdampak.
Atau 146 desa.
Perkembangan kegiatan harian dan informasi manajemen posko darurat.
Per hari ini kita
Mengerahkan satu unit heli.
Adapun untuk bantuan dukungan sembako per hari kemarin tanggal 25 dari BNPB ataupun dari pemerintah pusat.
Untuk sembako 3.000 paket, selimut 6.000 lembar, matras atau alas tidur.
Ulangi, 5.000, lampu air garam 500, hygiene kits 1.000, kasur 500.
Bantuan tersebut sudah terdistribusi ke 16 kecamatan di Kabupaten Cianjur.
Untuk per hari ini Sabtu tanggal 26 November 2022, BNPB kembali memberikan bantuan logistik.
Berupa tenda pengungsi sebanyak 30 unit dengan ukuran 4 x.

5.000 lembar, matras 5.000 lembar, dan higiene.
Kids 2000. Dapat kami laporkan selanjutnya.
untuk perhatiin sabtu tanggal dua puluh enam november dua ribu dua puluh dua bnpb kembali memberikan bantuan logistik berikutnya
Jumlah yang kita kerahkan 2.592.
Tugas dan dukungan akan dibagi sedemikian rupa per klaster.
Baik itu di pencarian atau evakuasi.
Distribusi sembako maupun pendataan rumah dan fasilitas yang rusak.
Selanjutnya dapat kami laporkan pengungsian.
Saat ini BNPB, kemudian Kementerian PPA dan UN.
Telah berjalan melaksanakan survei data pengungsi terpilah.
Untuk mengetahui distribusi umur, jenis kelamin, dan kelompok rentan di posko-posko pengungsian.
Adapun titik pengungsian yang sudah berjalan di survei saat ini adalah 207 titik.
Baik titik pengungsian terpusat maupun yang mandiri di sekitar pemukiman warga.
Dengan rincian jumlah KK yang disurvei 21.566 KK.
Dengan total pengungsi di survei 45.976 jiwa.
Rincian untuk laki-laki 20.002 jiwa.
Perempuan 25.974 jiwa.
Adapun untuk penyandang disabilitas 65 jiwa.
150.
Lainnya, BNPB mengalokasikan 12 tenda untuk penanganan medis.
Di Rumah Sakit Cianjur, yaitu RSUD Sayang.
Tenda dan Rumah Sakit Dr. Hafiz.
Sebanyak 3 tenda yang dilengkapi dengan toilet portable.
Tenda tersebut tentunya digunakan untuk keperluan unit gawat darurat.
Intensive Care Unit, penanganan kebidanan.
Rawat inap untuk pria dan rawat inap wanita.
Serta perawatan umum.
Demikian yang bisa kami sampaikan kepada rekan-rekan media.
Selanjutnya silahkan Pak Am nanti difasilitasi.
Terima kasih Bapak Deputi 3, Bapak Mayor Jenderal Fajar Setiawan.
Ada beberapa hal. Pertama untuk korban jiwa.
Itu bertambah dengan hasil pencarian yang 8 orang.
Hari ini oleh Basarnas, kemudian yang hilang.
Ini berkurang 8 plus 2 yang kemarin ketemu di warung Sate Sinta yang 9.
Baru saja kita dengarkan bersama bagaimana perkembangan.
Penanganan pasca gempa Cianjur dari konferensi pers tersebut.
Jumlah total korban luka hingga hari ini.
Kemudian korban meninggal total ada 300.
Kecamatan yang terdampak ada 16 kecamatan atau 146 desa.
Kemudian kerugian material yang sudah berhasil didata.
Ada 58.089 rumah rusak.

satu ratus empat puluh empat rumah ibadah
Gedung perkantoran dan juga ada 14 fasilitas kesehatan yang rusak.
BNPB juga melakukan mapping melalui helikopter.
Seperti itu, mapping daerah terpencil yang sulit dijangkau oleh mobil.
Dan juga mengerahkan motor untuk masuk ke daerah-daerah yang aksesnya ini sangat sempit.
Kemudian bantuan sembako terus diberikan logistiknya ke 16 kecamatan tersebut.
Ke titik-titik pengungsian, ada 207 titik pengungsian yang tersebar di seluruh wilayah terdampak.
Di Cianjur ada 164 organisasi relawan yang saat ini bergabung.
Dan ada sekitar 2.900 relawan yang kini sudah diturunkan untuk membantu setidaknya ada 3 poin.
Yaitu membantu evakuasi korban yang hilang.
Distribusi bantuan logistik ke seluruh titik pengungsian dan juga pendataan kerusakan material.